Ini adalah situasi yang berada di rumah doa yang juga disebut sebagai Gereja Baptis Indonesia.
Namun memang rumah doa ini belum bisa mendapatkan izin sebagai gereja karena rekomendasi dari tingkat kelurahan belum dikeluarkan.
Tapi kita bisa melihat bagaimana situasi toleransi yang ada di rumah doa ini.
Ada banyak warga, jika saya menghitung lebih dari 100 warga datang ke rumah doa ini.
Dari cara berpakaian kita bisa mengidentifikasikan bahwa mereka adalah umat muslim yang berada di sekitar rumah doa ini.
Toleransi yang terbangun di sini, mereka hadir di sini membaur bersama umat-umat Kristen yang baru saja menunaikan doa atau misa Natal pada saat perayaan Natal di Gereja Baptis Indonesia.
Sukacita dan bahagia.
Tergambar dalam setiap lantunan lagu-lagu ibadah Natal jemaat di Gereja Baptis Indonesia di Kelurahan Citangkil, Kota Cilegon.
Meski perizinan pendirian gereja masih terganjal di tingkat kelurahan, praktek-praktek toleransi di gereja yang diberi nama Rumah Doa ini berlangsung di setiap perayaan Natal.
Minggu pagi, lebih dari 100 warga sekitar rumah doa datang untuk membaur dalam suasana toleransi.
Semangkok bakso dan seperangkat kebutuhan pokok bukan alasan mereka menjumpai umat Kristen di hari Natal itu.
Toleransi antar umat beragama, saling menghormati dan menjaga kerukunan, itulah yang menggerakkan ratusan kaki ke tempat itu.
Ya kalau saya kan jarang ke sini, cuman ya saya netral aja sih. Namanya kita kan punya toleransi sama agama yang lain gitu.
Berbagi itu nggak mesti harus sama-sama agama ini, Kristen atau Islam gitu kan.
Itu aja yang pasti.
Jiwa sosialnya tinggi itu aja.
Intinya masing-masing, yang penting jangan saling mengganggu.
Karena Islam dengan Kristen juga kan sama-sama ibadah, itu aja.
Bagi Jemaat Gereja Baptis Indonesia, kedatangan saudara Muslim menjadi angin pembawa kehangatan.
Kerinduan akan kebebasan beribadah Natal dengan bebas di rumah ibadah dapat terobati.
Meski di benak terdalam mereka tetap mengharapkan disahkannya rumah doa.
Menjadi rumah ibadah.
Kita bisa kerjasama, saling mengasihi, saling apa ya, saling menolong, saling mendukung.
Antara satu dengan yang lain.
Jadi kami nggak membedakan agama apa pun.
Kami merindukan ini dikasih izin, diresmikan untuk menjadi gereja, tempat ibadah sebagai orang minoritas.
Menunjukkan bahwa kita Bhinneka Tunggal Ika.
Kita berbeda-beda tetap satu untuk mewujudkan bahwa kita Indonesia.
Di sinilah secuil potret toleransi antar umat di Cilegon kental terasa.
Mereka berharap kerukunan ini tak ternoda oleh kepentingan tercela.
Eka Rima, Maria Oktober, Cilegon, Banten.